Diduga sopir dalam kondisi mabuk, sebuah angkutan kota terlibat kecelakaan dengan bus Transjakarta di Jalan TB Simatupang, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Akibat kecelakaan ini kondisi bus mengalami rusak di bagian depan, sementara angkutan kota tersebut rusak di bagian belakang.
Peristiwa ini terjadi usai cekcok antara sesama sopir angkot yang diikuti dengan aksi kebut-kebutan dari arah Pasar Rebo menuju Jalan Baru.
Sopir bus Transjakarta yang mengetahui adanya aksi kebut-kebutan berusaha memberikan jalan kepada dua angkot tersebut.
Namun saat mencoba menghindar, salah satu angkot berhenti mendadak dan terjadi tabrakan yang membuat bagian depan bus alami kerusakan parah.
Dikejar, ini ditinggalin, udah tabrak saya. Berarti ini tadi lagi jalan, Bang?
Ininya mabok. Bukan mabuk, masalah mabuk.
Iya, ada berapa orang tadi yang angkot coklat.
Berarti itu mobil tadi sempat dari belakang duluan apa di depan abang tadi?
Dia dari belakang saya.
Minggir nyalip kanan terus langsung gini, yang belakang ikut.